Ini pada Rabu pagi, Budiansyah yang diduga memperkosa dan membunuh balita 2,5 tahun di Bogor, Jawa Barat.
Menjalani pemeriksaan psikologi.
Budiansyah mendapat pemeriksaan psikologi di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Bogor, Jawa Barat.
Pada sekitar pukul 10 pagi.
Pemeriksaan psikologi ini untuk mengetahui perilaku pelaku.
Tersangka yang bekerja di pabrik Batako ditangkap polisi pada Senin 9 Mei.
Ia dikenal sebagai sosok yang pendiam dan jarang bergaul.
Ia menjadi tersangka pemerkosaan dan juga pembunuhan yang dilakukan pada Minggu 8 Mei yang lalu.
Ia terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.